Beras impor yang masih menumpuk ini berasal dari Vietnam, Thailand, dan India.
Semuanya tersimpan di tiga gudang di Kabupaten Tegal dan Brebes.
Gudang-gudang yang dipakai untuk menyimpan beras impor itu masing-masing gudang Mujung Agung.
Dan Kedung Kelor Kabupaten Tegal, serta Gunung Cimong Brebes.
Secara rinci beras impor asal India yang tersisa sekitar 1.000 ton.
Meski sudah lama disimpan, beras impor tersebut masih layak konsumsi.
Namun demikian, sudah terjadi penurunan kualitas.
Beras impor itu belum semuanya tersalurkan sejak terhentinya program bantuan beras miskin Raskin.
Program bantuan pangan non-tunai sebagai pengganti program Raskin tidak mengharuskan penggunaan beras Bulog.
Selepas pergantian program Raskin ini, penyaluran beras Bulog dilakukan melalui program ketersediaan pasokan dan stabilisasi harga atau KPSH.
Program ini untuk operasi pasar guna menstabilkan harga pasaran beras.
Harga gabah kering di tingkat petani di Kota Tegal, Jawa Tengah turun sejak memasuki
Memasuki masa panen, pemerintah diminta menyerap hasil panen petani daripada harus impor beras.
LN ex impor tahun 2018 yang dikuasai oleh Bulog cabang Pekalongan ini lebih kurang 2.000 ton. 2.000 ton.
Itu terdiri dari Vietnam, Thailand, dan India.
Sementara di Kota Tegal, para petani padi mengaku rugi karena harga gabah turun.
Harga gabah yang sebelumnya
Per kuintal turun menjadi Rp350.
Selain harga turun, padi hasil panen petani sepi pembeli.
Mereka khawatir jika gabah tidak terserap harganya akan makin anjlok.
Untuk itu petani berharap pemerintah membeli gabah petani daripada harus impor.
Harus disimpan dulu ya, karena nggak ada yang membeli.
Ada yang membeli tapi sangat murah sekali.
Yang seperempat hektar cuman.
Ada yang membeli cuma 2 juta.
Petani berharap pemerintah memperhatikan nasib mereka dengan membatalkan rencana impor beras.
Mereka meminta agar pemerintah membeli panen mereka dengan harga yang pantas.
Imam Suripto, Tegal, Jawa Tengah.